Beredarnya SPDP atau surat pemberitahuan dimulainya penyidikan terhadap Ketua DPR Setya Novanto mengindikasikan bahwa Novanto kembali ditetapkan menjadi tersangka oleh KPK.
Meskipun nama Setia Novanto kerap disebut di persidangan, belum ada pernyataan resmi dari KPK terkait beredarnya SPDP tersebut.
Nama Ketua DPR Setya Novanto kembali mengisi halaman utama berbagai media massa di tanah air setelah beredarnya surat pemberitahuan dimulainya penyidikan atau SPDP yang dikeluarkan pada 3 November lalu.
Dalam surat yang ditandatangani Direktur Penyidikan KPK Aris Budiman, penyidikan kasus dugaan korupsi proyek pengadaan KTP elektronik sudah dimulai sejak 31 Oktober 2019.
Meskipun hingga saat ini Komisi Pemberantasan Korupsi belum mengeluarkan pernyataan resmi terkait status tersangka Setya Novanto, nama Ketua DPR ini kerap disebut dalam sidang kasus korupsi KTP elektronik.
Pada persidangan Jumat lalu, jaksa penuntut umum memutarkan percakapan Direktur PT Quadra Solution, Anang Sugiana dan Johannes Marliem pada 3 Januari 2013 yang membahas proyek KTP elektronik.
Pada transkrip percakapan melalui sambungan telepon ini.
Jaksa menemukan kode SN dan O yang dikonfirmasi Anang sebagai Setia Novanto dan Oka.
Anang pun sempat mengakui ada pertemuan di rumah Novanto bersama Paulus Thanos, Direktur Utama PT Sandipala Arthaputra.
Dia pernah bagi-bagi. Begitu. Nah, dia nggak ngomong spesifik. Tapi waktu itu saya tetap tahu rumah saya ke Andi atau ke ya ke Andi. Namun Setya Novanto menampik semua pernyataan Anang. Novanto bahkan mengatakan keterangan Anang sebagai
Saksi merupakan upaya menjatuhkan dirinya secara politis. Yang mulia, terima kasih sekali atas apa yang disampaikan. Dan tadi.
Ya, dan mudah-mudahan ini tidak menjadi alat politik dan fitnah kepada.
Saya selalu karena saya merasakan bagaimana kesehatan saya, bagaimana penderitaan saya, keluarga, dan yang selalu dilakukan oleh pihak-pihak untuk melakukan fitnah-fitnah pada saya. Itu aja dulu.
Setia Novanto berhasil lolos dari jerat KPK setelah memenangkan pra-peradilan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan 30 September lalu.
Hakim sidang pra peradilan Cepi Iskandar memutuskan status tersangka Setia Novanto tidak sah.
Sekaligus menghentikan penyidikan.
Terhadap Ketua DPR ini.
Kristiawan, CNN Indonesia.
Kabar kembali ditetapkannya Setia Novanto sebagai tersangka masih terus menjadi guliran misteri sejak kemarin.
Beredar surat dimulainya penyidikan terhadap Setia Novanto dalam kasus korupsi iktp.
KPK hanya bisa menanggapi dengan tidak membenarkan meski juga sejauh ini tidak menampik.
Di sisi lain, kuasa hukum Setia Novanto kembali mengingatkan akan memidanakan KPK.
Jika kembali menetapkan Setia Novanto.
Sebagai tersangka dalam kasus korupsi iktp.
Dan untuk mengulasnya malam ini saya sudah bersama dengan Fredrich Yunadi, kuasa hukum dari Setia Novanto.
selamat malam pak fredrik
Terima kasih sudah hadir Pak Fredrik.
Kemudian ada Adnan Topan Husodo yang merupakan koordinator Indonesia Corruption Watch.
Selamat malam, Bang Adnan.
Terima kasih sudah hadir di studio.
Dan melalui sambungan telepon ada juru bicara KPK Febri Diansyah.
Selamat malam Bang Febri.
Selamat malam, Mas Indra.

Baik, Bang Febri, kita mulai langsung ke Bang Febri.
Tentu saja kami ingin mengklarifikasi bagaimana sebenarnya kebenaran informasi yang beredar sejak kemarin begitu.
Tentang penetapan status tersangka terhadap Setia Novanto ini?
Benarkah demikian, Bang Febri?
Ya, jadi tadi saya sudah sampaikan pada publik bahwa kita mengkonfirmasi beberapa hal.
Pertama, ada penyidikan baru dalam kasus KTP elektronik yang kita lakukan. Dan.
Tentu ada pihak yang diduga melakukan korupsi di sana atau dalam bahasa yang berkembang misalnya itu tersangka.
Namun kami belum bisa sampaikan saat ini pengumuman secara lebih lengkap.
Karena ada beberapa kebutuhan-kebutuhan dan koordinasi yang harus dilakukan.
Dari aspek kebutuhan penanganan perkara di penyidikan dan juga kebutuhan publikasinya.
Beberapa saksi sudah mulai kita panggil.
Hari ini tadi ada sejumlah saksi dari DPR RI.
Pada saat itu dari kluster politik atau juga saksi dari pihak kementerian.
Tapi benar kami bisa mengkonfirmasi bahwa selain kemarin kita fokus dan memprioritaskan penanganan 5 orang dalam kasus KTP elektronik itu sebelumnya.
Secara paralel kita juga melakukan pengembangan perkara dan penyidikan sudah dilakukan.
Oktober 2017 yang lalu.
Ada penyidikan baru, kemudian ada disebutkan memang ada tersangka baru, tetapi siapanya belum bisa disampaikan.
Tersangka baru ini berapa orang begitu?
Ya, nanti saya kira itu akan kita sampaikan lebih lanjut ya.
Insya Allah dalam waktu dekat.
Karena ada beberapa informasi yang saya kira saat ini belum tepat untuk disampaikan.
Tapi kami konfirmasi karena memang penanganan kasus KTP elektronik ini kan menjadi
Perhatian dari publik. Banyak sekali pertanyaan dari teman-teman media misalnya, atau dari masyarakat juga, bagaimana dengan perkembangan penanganan perkara, dan itu tentu harus dijelaskan pada publik.
Baik, yang kita lihat hari ini kan ada muncul sosok Miriam S. Haryani, Rudi Alfonso yang juga hari ini dijadwalkan begitu diperiksa oleh KPK.
Apakah memang ini untuk tersangka baru itu?
Mereka diperiksa sebagai saksi untuk tersangka baru yang dimaksudkan ini?
Ya, mereka diperiksa sebagai saksi untuk kebutuhan penyidikan baru yang sedang kita lakukan saat ini.
Jadi di luar dari 5 orang yang sudah kita proses sebelumnya.
Karena di tingkat penyidikan itu perlu kami sampaikan dari 5 orang itu ada 2 yang sedang proses penyidikan, yaitu ASS dan MM.
Sedangkan dua lagi itu sudah divonis bersalah di tingkat pertama dan satu sedang persidangan.
Bagaimana Bang Febri, bisa diulang, agak terganggu sambungan telepon tadi.
Dari lima orang yang difokuskan itu, dua sudah menjadi terdakwa.
Dari 5 orang tersebut, 2 orang di antaranya adalah Irman dan Sugiarto.
Oke, yang sudah terpidana ya.
Kalah di tingkat pertama di pengadilan tindak pidana korupsi, tapi masih ada proses banding.
Proses banding, baik ya.
Yang ketiga itu adalah Andi Agustinus yang sedang menjalani proses persidangan sebagai terdakwa saat ini di Pengadilan Tipikor.
Kemudian ada dua orang lainnya yang dalam proses penyidikan, yaitu ASS, ini pihak swasta, dan MN, anggota DPR RI.
Dua orang ini sedang dalam proses penyidikan.
Hari ini kami melakukan pemeriksaan terhadap sejumlah saksi, bukan untuk 5 orang yang sudah diproses tersebut.
Untuk sebuah proses penyidikan baru yang sedang kita lakukan saat ini.
Berarti Miriam dan Rudi Alfonso diperiksa bukan untuk lima orang yang tadi disebutkan.
Tetapi untuk proses penyidikan baru, apakah mungkin itu termasuk tersangka baru?
Kita akan mengulasnya lagi setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Kalau dari Pak Fredrich sebagai kuasa hukum Setia Novanto menyebutnya ini hanya ulah yang menghebohkan saja begitu.
Bisa Anda jelaskan Pak, ini kira kira mengarah kepada klien Anda tidak ini?
Sebagaimana yang kemarin saya jelaskan di media maupun hari ini, bahwa kami belum pernah menerima SPDP yang sudah beredar.
SBDP itu ada RHS, rahasia, yang hanya bisa diketahui oleh penuntut umum dan tersangka.
Bila beredar, kan harus kita cari sumbernya dari mana bila itu suratnya benar.
Namun saya mengutip pernyataan daripada jurubicara KPK, saya juga ucapkan terima kasih pada saudara Febriansyah.
Yang di sana beliau kan sendiri mengatakan.
Bukan saya loh ya, beliau sendiri mengatakan.
Sumbernya dari mana, Pak?
Dari yang dikutip sama liputan6.com.
Media berarti ya.
Saya. Saya kan tidak dengarkan.
Juru bicara KPK, Febri Diansyah, menanggapin keberedarnya surat pemberitahuan dimulai penyidikan SPDP atas nama Setya Novanto.
Yang mengatakan saat ini belum dikeluarkan SPDP.
Ini kan tertanggal kemarin, tanggal 6.
Iya, kutipan langsung sesuai dengan rekaman yang ada.
Belum ada, kita masih fokus di 5 orang ini.
Jadi tadi keterangannya daripada saudara Febri mengatakan ada penyidikan yang baru dan segalanya.
Saya kan punya hak membela diri.
Membela diri sebagaimana yang dipertanyakan apa langkah hukum yang saya ambil.
Ya, kan sudah proper sekali kan bisa proper dua.
kan nggak ada larangan nggak boleh pra per satu sekali
Pra peradilan maksudnya.
Iya dong, jelas kan.
Dan lagi, sebagaimana yang saya udah bicarakan sebelumnya.
Kami akan melakukan tindakan hukum.
Sebagaimana saya akan melaporkan dengan melanggaran atau melakukan tindak pidana.
Sebagaimana pasal 216 KUHP.
Terkait apa ini, Pak? 216.
Adalah barang siapa tidak melaksanakan undang-undang atau menghalangi pelaksanaan undang-undang atau putusan hukum.
Akan dijerat dengan ancaman pidana 1 tahun 8 bulan.
Ini kaitannya kalau apa? KPK menetapkan kembali tersangka.
Kepada Pak Setia Novanto.
Kedua, 421 penyalahgunaan kekuasaan KUHP.
Barang siapa menggunakan kekuasaan.
Memaksa seseorang melakukan.
Atau tidak melakukan.
Kan gitu kan.
Akan dijerat 1 tahun 8 bulan.
saya akan menjerat dengan empat ratus empat belas
Iya kan, menghalangin pelaksanaan hukum dengan menggunakan kan Angkatan Bersenjata Republik Indonesia.
Karena KUHP ini adalah dibuat atau mengikuti peninggalan Belanda.
Saya lihat dari Jadi
Pada intinya akan.
Melaporkan KPK jika terjadi kembali penetapan status tersangka pada Setia Novanto.
Ya, jelas.
Karena putusan daripada pra peradilan sudah sangat jelas.
Memerintahkan termohon atau KPK untuk menghentikan penyidikan terhadap Setia Novanto.
Sebagaimana sprindik nomor sekian.
Kita kembali ke sana tanya.
Sprindik nomor sekian itu kan hanya formil, nomor surat kan.
Isi sprindiknya apa?
Yang kita harus tahu kan.
Sprindik isinya.
Terakhir kita pernah berdiskusi soal ini kan yang dibahas menghentikan penyidikan terkait sprindik tersebut.
Ketika menang ditetapkan lagi, kenapa tidak boleh?
Nah, begini, seperindik sana seperti gini.
Saya punya surat ya, seperti contoh surat saya ini. Ya.
Ya kan kepada Mahkamah Konstitusi.
Ini kan ada nomornya.
Nomornya kan pasti beda dong, setiap hari nomor beda.
Nah, yang dinyatakan sprindik ini.
Dalam seperindik kan disebutkan kan kasus iktp.
Yang menyangkut dengan pasal 2, pasal 3.
Berarti kan materinya sama.
Kalau sekarang mengeluarkan sprindik baru meskipun dengan kamuflase mengatakan dengan nomor beda.
Tapi kan materinya sama.
Itulah yang punya alasan hukum bagi saya.
Dan saya sudah membicarakan dengan banyak sekali saksi ahli.
Sudah cukup unsur.
Jadi intinya ada ancaman akan melaporkan secara.
Lapor kok ancam.
Akan ada tindakan hukum yang akan diambil jika Setia Novanto kembali ditetapkan tersangka oleh KPK.
Bagaimana Anda melihat Bang Arnan dari ICW?
Ya, sebenarnya itu kan sah sah saja ya.
Apa pun yang mau dilakukan oleh kuasa hukum seseorang yang sedang menghadapi masalah hukum.
Karena memang itu bagian dari tugas seorang kuasa hukum.
Mencari segala macam.
Macam celah yang bisa digunakan untuk membuat pihak yang di defense itu bebas dari jerat hukum.
Ya memang seperti itu.
Tugasnya begitu ya?
Tugasnya seperti itu, dibayar juga untuk melakukan itu.
Nah, akan tetapi yang harus diingat bahwa KPK itu kan lembaga penegak hukum yang menjalankan fungsi.
Salah satunya yang utama adalah pemberantasan korupsi.
Dalam konteks ini.
Iktp adalah salah satu kasus korupsi.
Yang sedang ditangani oleh KPK.
Dan oleh karena itu tentu KPK berkewajiban mengungkap ya semua pihak yang dianggap terlibat dalam kasus itu.
Dan dari situ kita harus kemudian menyadari bahwa ini adalah bagian dari kewenangan yang dimiliki oleh KPK.
Bahwa kemudian kewenangan itu di challenge.
Pengalamannya sudah banyak.
Lewat proses pra peradilan.
Bahkan lewat laporan-laporan tindak pidana seperti itu.
Saya kira itu pengalaman yang pernah ada di KPK.
Dan yang mana hal itu juga memperkuat institusi KPK sebenarnya.
Karena pada dasarnya kemudian KPK juga bisa mengembangkan argumentasi.
Yang baru ketika ada sesuatu yang juga baru digunakan oleh para.
Pengacara untuk misalnya menghentikan proses itu.
Tapi yang menarik ketika KPK menjalankan tugasnya seperti itu.
Siapa pun orangnya harus diungkap yang jika terlibat dalam satu kasus tindak pidana korupsi begitu.
Yang menarik ini pernyataan yang baru saja kita lihat juga dari Wakil Ketua DPR RI Fahri.
Saya mengatakan bahwa cara KPK yang dilakukan ini kepada ketua DPR.
Siapa pun ketua DPR ini adalah cara yang memuakkan begitu.
Anda melihatnya seperti apa?
Itu sah sah juga atau tidak itu yang disampaikan?
saya kira kalau track record nya pak wawang
Track recordnya Pak Fahri Hamzah kan dalam soal memberikan pernyataan atau respon kepada KPK kan mostly negatif ya.
Dan itu sudah publik sudah tahu semua juga.
Sehingga saya kira itu nggak perlu di.
Tapi secara serius ya.
Akan tetapi yang harus kita lihat ya sekali lagi.
Banyak juga argumentasi hukum yang mendukung posisi KPK untuk kemudian mengambil.
Keputusan hukum dalam menetapkan kembali seseorang menjadi tersangka.
Meskipun putusan pra peradilan telah dijatuhkan.
Dan itu dikuatkan juga oleh banyak putusan.
Terutama pada konteks misalnya Mahkamah Konstitusi.
Jadi dalam konteks itu sebenarnya ya KPK memiliki wewenang.
Kemudian memiliki landasan hukum juga untuk menjalankan semua fungsi yang diberikan oleh undang undang.
Saya ke Bang Febri Diansyah tadi.
Mengutip salah satu media yang menyebutkan ada pernyataan yang berubah.
Begitu Bang Febri kemarin mengatakan KPK belum mengeluarkan SPDP.
Tapi hari ini dengan jelas tadi Bang Febri mengatakan ada penyidikan baru.
Walaupun tadi tidak disebutkan orang yang biasanya begitu dalam SPDP disebutkan.
Dalam sprindik begitu disebutkan orang yang juga menjadi tersangka dalam penyidikan baru tersebut.
Apakah ini karena memang kemarin begitu Bang Febri?
Terlanjur tersebar dan bocor begitu ke media.
Yang kita tahu juga bahwa hal-hal seperti ini sering jadi sorotan dari pansus angket KPK begitu yang ada di DPR RI.
Apakah ini yang kemudian dilakukan KPK sebagai strategi untuk agar proses hukumnya tetap berjalan dengan mulus?
Saya kira pertama perlu saya tegaskan bahwa penanganan perkara KTP elektronik ini akan terus berjalan.
Jadi kita pastikan.
Itu karena.
Itu memang sudah kita sampaikan juga sejak sebelumnya.
Sepanjang memang bukti-bukti yang kita miliki itu kuat.
Kami yakin dengan bukti yang kami miliki.
Itu yang pertama.
Yang kedua yang penting juga di clearkan.
Jadi sekitar kemarin ada beberapa pertanyaan yang masuk, mungkin sekitar sore hari ya pada saat itu.
Terkait dengan ada satu surat yang beredar melalui komunikasi elektronik.
Nah, di sana kemudian karena itu ditanya ke saya.
Maka saya harus jawab bahwa kami belum bisa mengkonfirmasi surat tersebut yang tertulis di sana misalnya SPDP.
Yang bisa kita pastikan adalah penanganan kasus KTP elektronik itu berjalan terus.
Untuk konfirmasi itu tentu kita harus cek, kita harus pelajari, dan kita harus pastikan terlebih dahulu konfirmasi iya atau tidak.
Itu belum dapat dilakukan kemarin.
Bahwa itu kemudian ditafsirkan berbeda, tentu saja itu di luar domain kami.
Yang ketiga yang juga penting adalah ada putusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi ada keputusan Mahkamah Konstitusi sekitar tahun 2015 seingat saya.
Itu yang mengatur bahwa penyidik ini bukan hanya penyidik dari KPK saja.
Tapi penyidik dari.
Instansi kepolisian dan juga kejaksaan itu wajib menyampaikan yang disebut dengan SPDP.
Ada SPDP yang disampaikan dari penyidik pada jaksa.
Tapi ada tembusan SPDP yang juga disampaikan pada pihak pelapor dan juga pada tersangka di sana atau pada korban untuk karakter penanganan perkara tertentu.
Nah, KPK tentu juga harus mematuhi putusan Mahkamah Konstitusi itu.
Sehingga secara umum.
Penyidikan-penyidikan yang kita lakukan, maka SPDP atau surat pemberitahuan dimulainya penyidikan.
Jadi ini berbeda ini ya SPDP dengan sprindik.
Itu juga kita sampaikan pada tersangka maksimal 7 hari.
Jadi ketika itu sudah disampaikan, misalnya sudah keluar dari KPK.
Tentu kami tidak punya ruang gerak lagi atau tidak punya tugas atau tidak punya kewajiban lagi.
Dan bahkan juga tidak bisa menjangkau.
Apakah kemudian informasi tersebut beredar pada pihak lain atau diketahui tidak hanya oleh pihak yang dituju.
Itu SPDP secara umum yang kami sampaikan.
Oleh karena itu memang ini harus dilihat secara hati hati.
Namun karena itu dikonfirmasi benar atau tidaknya, kemarin saya katakan bahwa kami belum bisa mengkonfirmasi ini.
Karena kasus ini pun belum kita umumkan melalui konferensi pers sebenarnya.
Dan hari ini ada sejumlah saksi yang kita periksa juga.
Dan para saksi tentu harus kita jelaskan, mereka diperiksa dalam sebuah tahap penyidikan baru.
Dengan adanya tersangka baru dalam kasus KTP elektronik.
Siapa tersangka barunya secara lebih rinci nanti akan kami sampaikan melalui konferensi pers.
Namun waktunya masih perlu disinkronkan dengan kebutuhan kebutuhan di tingkat penyidikan.
Ada beberapa saksi yang diperiksa hari ini, tetapi untuk tersangka baru dalam penyidikan baru.
Tapi belum disampaikan siapa nama tersangka itu.
Kita akan dengarkan nanti pernyataan dari salah satu saksi yang diperiksa hari ini di KPK.
Seperti apa bunyinya kita akan simak setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Sekarang saya minta pandangan dari Bang Adnan terlebih dahulu ya.
Ini apakah menjadi strategi KPK?
Karena tidak biasanya seperti ini, begitu muncul penyidikan baru langsung konferensi pers, di situ disebutkan tersangka.
Dengan inisial tentu saja seperti itu kan.
Yang kali ini agak berbeda, sempat sehari beredar surat itu bagaimana jelasnya.
Pernyataan sempat belum dikonfirmasi.
Tetapi kemudian hari ini juga gulirannya, tanda tandanya kok sama, tapi memang secara resmi belum disampaikan.
Apakah ini sebuah strategi sebenarnya yang dilakukan KPK?
Karena mungkin surat yang beredar itu bisa saja menjadi sorotan.
Pansus angket yang kerap menyatakan juga seperti itu.
Jadi KPK sedang dalam posisi yang agak sulit untuk bergerak seperti ini.
Atau mungkin strategi yang lain, misalnya karena belajar dari pra peradilan sebelumnya.
Yang menyatakan ketika sprindik dikeluarkan dan di situ kemudian langsung tetapkan tersangka.
Padahal minimal harus ada dua alat bukti.
Sehingga sampai pada kesimpulan saat itu Hakim Cepi menyebutkan bahwa mana bisa menyiapkan alat bukti.
Kalau kemudian penyidikannya baru dimulai, kok sudah ada langsung ada tersangka.
Begitu bagaimana Anda melihat ini?
Ya, saya kira memang dalam upaya penegakan hukum semua norma harus ditaati ya.
Dan apalagi ini kita bicara mengenai KPK.
Satu institusi yang salah sedikit.
Sedikit saja bergerak, kemudian kritik akan sangat tajam menghantam mereka.
Dan celah-celah seperti itu akan selalu ditunggu oleh siapa pun.
Dan oleh karena itu maka prosesnya harus benar benar sewajar mungkin.
Jadi lebih hati-hati di
Nah, dalam konteks bocornya atau beredarnya dokumen SPDP terkait dengan Setia Novanto.
Saya kira kan ini sesuatu yang memang.
Tidak bisa dikendalikan karena teknologi sudah sangat berkuasa.
Bahkan teman saya di Aceh itu sudah dapat beberapa waktu setelah itu menyebar.
Nah, pertanyaannya kalau itu benar misalnya, siapa yang membocorkan?
Itu perlu diusut tidak begitu?
Saya kira begini, soal soal siapa yang membocorkan itu kan kemungkinannya sangat banyak.
Apalagi karena surat itu juga diserahkan kepada pihak lain.
Misalnya. Tentu kalau kita mau menggunakan logika yang sederhana.
Surat ini ditujukan kepada siapa, siapa yang menandatangani misalnya.
Atau siapa yang menerbitkan.
Itu dua sumber yang bisa memungkinkan dokumen itu bocor.
Itu yang pertama, kalau itu benar.
Meskipun ya saya melihat perkembangan juga pemberitaan di media terkait dengan soal ini.
Ada perubahan pandangan dari KPK sendiri menyangkut soal benar tidaknya.
SPDP itu.
Terakhir tadi jam 6 sore katakanlah ada konfirmasi dari KPK bahwa.
Kalaupun itu benar, SPDP itu tidak dibocorkan oleh mereka.
Mereka menjamin itu tidak dibocorkan oleh mereka.
alasannya kita belum tahu
tetapi kalau melihat dari perubahan perubahan yang terjadi belakangan

Dari perubahan perubahan yang terjadi belakangan, saya kok meyakini ya bahwa.
Kaitan antara proses yang sekarang berjalan di KPK dengan bocornya dokumen SPDP itu.
Atau menyebarnya dokumen SPDP itu ada.
Ada relasinya dengan kasus yang sempat ditangani KPK.
Tetapi kemudian batal lewat proses pra peradilan.
Dalam hal ini kasus Setia Novanto.
Apakah benar kemudian adalah Setia Novanto?
Ya sebenarnya publik tinggal menunggu rencana konferensi pers yang dilakukan oleh KPK.
Dan saya sih berharap ya, proses ini menjadi jauh lebih firm gitu.
Sehingga celahnya juga tidak bisa digunakan oleh siapa pun untuk kemudian membatalkan kembali prosesnya.
Karena bagaimanapun ya yang harus kita lihat ini bukan hanya soal teknis hukum gitu ya.
Tapi yang harus kita lihat juga dampak langsung dari kejahatan ini sudah sangat terlihat di mana-mana.
Kemarin kita juga bisa melihat sekian ratus orang hujan-hujan harus mengantri ya di Taman Mini.
Hanya untuk mendapatkan iktp.
Banyak juga orang yang mengeluh sampai hari ini belangko iktp-nya belum tersedia.
Ini kan konsekuensi langsung dari kasus iktp.
Nah, oleh karena itu saya kira proses hukum yang sedang berlangsung juga harus dikaitkan dengan.
dampak langsung yang dirasakan oleh masyarakat

Karena tanpa itu saya kira Karena itu.
KPK tadi kan mengatakan makanya terus berjalan begitu siapa pun ini yang Saya kira.
Itu justru menjadi salah satu tugas utama dari KPK.
Dan pemberantasan korupsi juga sebenarnya bicara mengenai keadilan.
Di mana keadilan itu adalah pada korban, yaitu adalah masyarakat.
Itu Mas Indra.
Baik, Pak Fredrik, kalau disebutkan tadi bisa saja kalau misalnya ada soal bocor ini.
Bukan berarti pihak KPK yang bertanggung jawab begitu Pak Freddy.
Kalau orang mau membela diri, ya silahkan.
Kita kan punya ahli IT, kan kita sudah melacak.
Tahu sendiri kan ahli IT kita kan jago.
Artinya sudah dilakukan ini?
Sudah, kita tahu dari mana sumber bocornya, tetapi yang jelas.
Saya dan klien kami belum pernah menerimanya.
Kalau saya belum terima, apa situ punya?
Tadi kan saudara Somon Adnan.
Kan mengatakan bahwa yang tanda tangan dan yang terima.
Nah, kalau yang terima nggak ada.
Ya udah cukup kan?
Dan kita sudah melacak kok.
Cuma masalahnya ini saya sekali lagi.
Saya terima kasih apa yang disampaikan pada saudara Febri.
Kemarin sudah meredah suasana.
Kan gitu kan?
Meskipun hari ini dia bilang kata katanya saya tidak begitu.
Kan tapi karena kan wartawannya memberikan saya kan rekamannya.
Saya kan bisa dengar apa rekamannya. Kan.
Kalau tadi disebutkan bahwa yang disampaikan kemarin adalah belum bisa mengkonfirmasi.
Bukan, mengatakan bukan belum bisa, tapi mengatakan ya kan belum menerbitkan.
Saya kuping saya kan masih utuh loh, masih.
Kan kira-kira begitu.
Oke, saya kesampingkan itu adalah tanggung jawab daripada yang bersangkutan.
Dalam ini saudara Febri.
Kan gitu kan.
Saya akan kembalikan tadi.
Saudara Anan mengatakan bahwa KPK ini kan sudah pernah berapa kali dijerat sama pidana.
Yang saya tanyakan pidananya kan P21.
Untung aja presiden baik hati memerintahkan untuk deponir.
Kalau enggak akan masuk penjara semua.
Kan begitu kan?
maksud saya berapa kali kalah
Juga pra berapa kali kalah.
Sama saya aja berapa kali kalah.
Cukup kan gitu kan.
Jadi jangan arogan lah.
Bukan arogan, Pak Freddy.
Salah tafsirnya kalau kemudian itu dianggap arogan.
Apa yang dihadapi oleh KPK itu adalah konsekuensi dari sebuah lembaga anti korupsi yang memang.
Menjalankan fungsi-fungsi pemberantasan korupsi di mana aktornya ya, sebagian besar adalah orang-orang.
Yang punya kekuasaan.
Itu sejarah lembaga anti korupsi di mana pun di dunia ini.
Tapi bahwa itu adalah pengalaman.
Tapi yang jelas kan masalahnya kan.
dirasakan oleh kpk
Kalau Meghan sebagai seorang pemimpin yang sejati, janganlah merengek-rengek.
Ya kan, merengek-rengek ke MK.
Ya kan, minta supaya tidak diberhentikan.
Kan ada kan waktu itu ngajukan ke MK.
Terus merengek-rengek ke presiden supaya jangan dilanjuti.
Maksudnya Abraham Samad.
Maksudnya Mas Bambang Wijayanto.
Iya kan? Ngapain harus merengek-rengek?
Kalau disebutkan tadi ada penyidikan baru.
ini sekali lagi yang kita highlight
ada penyidikan baru

Ada penyidikan baru.
Tapi siapa nama tersangkanya belum bisa disampaikan oleh KPK.
Kita menunggu saja KPK.
Tetapi yang pasti ada beberapa orang hari ini yang diperiksa sebagai saksi untuk tersangka baru itu.
Nah, kita dengarkan saja nih.
Siapa salah satu dari saksi hari ini yang diperiksa oleh KPK?
Di surat panggilannya nggak ada.
Dipanggil sebagai saksi untuk Pak Setia Novanto, tapi nggak ada kata tersangkanya. Nah, ini menjadi.
Penting tidak? Bukan, ini kalau begitu saya mendengar, saya melihat juga saya pertama kali.
Dengar loh, sekarang baru sekarang saya dengar. Ya kan itu sudah sangat jelas. Ya kan diduga kan belum.
Pada tersangka, kan gitu kan? Diduga dalam hal ini diduga boleh aja dong, saya duga situ, saya duga.
Itu boleh, diduga itu boleh aja, praduga tak bersalah kan. Diduga itu adalah sikap yang
Benar, ya kan? Kalau belum bilang, oh iya bukan. Sikap Bu Miriam KPK sikapnya benar. Kalau apa benar surat panggilannya.
Itu seperti apa yang diceritakan saya nggak tahu loh ya. Saya Tapi memang prosedurnya seperti itu, memanggil orang.
Sebagai saksi untuk dengan dugaan ya kan tindak pidana yang dilakukan oleh si A. Itu benar, elegan.
Kalau belumnya ngomong bilang yang dilakukan oleh si A, berarti kan dia udah kasih vonis kan. Penyidik kan.
nggak punya wawonang penutup nggak punya wawonang menyatakan seolah olah itu benar benar benar benar
Orang salah atau tidak. Tapi kan hanya bisa diduga kan. Status tersangka itu kan juga masih sangkaan.
Iya, tersangka kan sama aja. Tersangka dalam bahasa hukumnya itu kan yang diduga melakukan.
Tindak pidana. Kan gitu kan? Tetapi kalau diduga dilakukan, itu adalah bahasa yang benar. Itu bahasa.
Yang elegan. Itu pengertiannya tersangka tidak kalau menurut pandangan Anda? Tidak, tidak sama sekali tidak. Ya, kalau
Tadi kan katanya tersangka itu diduga melakukan, kan ini katanya diduga juga. Bukan, beda kan. Sekarang kalau diduga tersangka itu adalah
Orang yang disangka. Disangka bahasa Indonesia bisa diduga. Tetapi ini kan namanya diduga. Tapi tidak.
Ada kata-kata tersangka. Nah, berarti kan dalam hal ini KPK sudah mulai hati-hati untuk mengucapkan.
Karena itu kan bisa dijerat dengan dipidana kan. Karena pidana kita itu hebat loh. Apa pun perbuatan situ bisa.
Siapa pun. Ya kan, siapa pun mau ngelawan nggak mungkin bisa. Oke. Kan gitu kan? Kalau Dan.
Sini seperti contoh dalam hal ini katanya putusan MK SPDP itu wajib, betul, ya kan? Makanya sekarang.
Yang dilakukan oleh KPK dalam waktu 7 hari memberikan turunan SPDP kepada.
Tersangka. Karena waktu Juli yang lalu Pak Setya Novanto juga menerima SPDP dan beliau kan nggak pernah.
Ngoceh apa-apa. Memang terima ya terima. Lah kalau kali ini belum terima, masa sekarang suruh ngaku.
Suruh ngaku terima gitu Iya. Kan kira-kira begitu kan. Ya, gitu loh. baik, Baik, saya ke Mas Anton lagi nih sebelum.
Saya ke Bang Febri. Jadi kalau mendengar pernyataan Ibu Miriam tadi seperti apa itu? Prosesnya kan.
Masyarakat awam hukum misalnya yang sedang menyaksikan kita sedang berdialog malam ini.
Melihat bagaimana sih seorang yang.
Dipanggil oleh penegak hukum, dalam ini misalnya langsung saja KPK begitu ya, diperiksa, Anda diperiksa.
Sebagai saksi. Untuk siapa? Untuk A misalnya begitu kan. Apakah itu harus dijelaskan statusnya apa?
Si A itu? Ataukah sudah pasti tidak mungkin saksi juga, saksi diperiksa untuk saksi begitu kan? Ya sebenarnya.
Ya, yang secara umum berlaku ya, pemanggilan saksi dalam kasus tindak pidana seperti korupsi.
Untuk mengkonfirmasi beberapa hal yang berhubungan dengan indikasi perbuatan pidana yang dilakukan oleh.
Pihak yang dianggap bertanggung jawab. Nah, pihak yang Itu sama nggak istilahnya dengan tersangka? Istilah terduga dan
Tersangka itu memang sesuatu yang berbeda karena kalau statusnya tersangka dia membawa konsekuensi.
Lain, misalnya hak-haknya dibatasi, dia bisa ditahan, ya. Kalau terduga kan nggak bisa, gitu ya. Itu dari sisi yang.
Paling clear saja kita bisa bedakan gitu. Akan tetapi biasanya ya yang
Lazim berlaku, misalnya saya dipanggil sebagai saksi untuk siapa? Untuk si A yang disangka melakukan.
Tindak pidana, bukan untuk si A yang diduga melakukan tindak pidana. Jadi ini berbeda kali.
Ini ya menurut Anda ya? Nah, saya tidak tahu. Karena tidak melihat suratnya. Saya tidak tahu persis seperti apa.
Praktek yang pernah ada di KPK.
Karena saya juga nggak pernah melihat dokumen dokumen proses hukum.
Karena itu memang sesuatu yang sifatnya rahasia.
Dan ini kan baru pernyataan dari Miriam yang pernah membaca suratnya.
Saya tidak tahu apakah yang disampaikan itu sudah sangat detail atau tidak.
Benar diduga atau disangka begitu ya?
Tinggal mungkin nanti kita perlu konfirmasi ke saksi lain yang juga diperiksa.
Dalam kaitannya dengan perkara baru itu.
Atau dengan hal baru yang sedang disidik oleh KPK.
Itu akan lebih menguatkan kira kira apakah secara normatif surat yang dibuat seperti itu.
Bang Febri, ada pernyataan dari Miriam S. Haryani seperti tadi begitu.
Memang dipanggil sebagai saksi untuk nama Pak Setia Novanto begitu.
Itu, tetapi memang mengatakan ini tidak ada kata-kata tersangka.
Ini yang dimaksud penyidikan baru itu, Bang Febri?
Kalau pernyataan dari saksi yang selesai diperiksa.
Kan kita juga tidak bisa mengkontrol itu dan juga bukan dalam domain KPK ya.
Kitab Undang Undang Hukum Acara Pidana soal definisi tersangka.
Karena tadi sepertinya perdebatannya adalah perdebatan diksi atau pilihan kata.
Jadi tersangka itu definisinya.
Tersangka adalah seseorang yang karena perbuatannya atau keadaannya.
Berdasarkan bukti permulaan patut diduga sebagai pelaku tindak pidana.
Nah, silakan ini kemudian dipahami lebih lanjut.
Tapi tentu saja dalam konteks prinsip dan azas praduga tak bersalah.
Siapa pun sebelum diputus di peradilan yang berkekuatan hukum tetap.
Masih terus menggunakan kata diduga di sana.
Ini terlepas dari konteks yang hari ini ya.
Karena secara umum kan itu harus dilakukan.
Bagi KPK sendiri, kami tentu tidak bisa menyampaikan informasi terkait dengan nama.
Inisial, ataupun informasi informasi yang lebih rinci.
Kalau itu bukan pada forum yang lebih utuh.
Misalnya melalui konferensi pers penyampaian.
Dan perlu kami sampaikan juga.
Bahwa dalam sejumlah penanganan perkara yang dilakukan oleh KPK.
Terkadang kita memang tidak mengumumkan langsung di hari ketika.
Sprindik itu diterbitkan.
Atau dalam waktu dekat ketika sprindik itu diterbitkan.
Karena memang terkadang ada kebutuhan-kebutuhan dalam penanganan perkara.
Sebutlah ada kegiatan-kegiatan yang sifatnya masih bersifat belum menjadi konsumsi publik.
Pada saat itu.
Dan itu bagian dari kebutuhan penanganan perkara itu sendiri.
Sehingga pengumumannya perlu kita undur beberapa waktu.
Tapi tentu tidak terlalu lama.
Ini yang saya sebut tadi.
Ada kebutuhan yang harus dicari titik seimbangnya antara penanganan perkara pokoknya.
Perkara intinya atau substansinya.
Dengan tanggung jawab KPK untuk menjelaskan pada publik.
Tapi pada prinsipnya.
Saya kira kami akan menangani.
Perkara ini dan juga perkara yang lain.
Lebih fokus pada substansinya.
Dan meminimalisir efek efek yang lain saya kira.
Karena itu kita perlu lakukan secara hati-hati dan secara tenang.
Namun para pelaku dalam kasus korupsi ini terus akan kita tangani.
Tadi kita simak pernyataan Miriam S. Haryani.
Di situ ada nama Pak Setia Novanto.
Dirinya diperiksa untuk Pak Setia Novanto.
Tapi tidak ada kata-kata status tersangka.
Cuman ketika tersangka ini di.
Definisikan, dipaparkan sesuai dengan perundangan yang ada.
Itu ada kata patut diduga.
Jadi apakah ini sama yang dimaksud oleh Bu Miriam nanti ya Pak Freddy?
Kita akan menjawabnya setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Tidak. Saya justru Putusan hukum. Kalau kita ngakuin hukum.
Kita mulai, sudah hangat perbincangannya.
Saya masih penasaran tadi dibaparkan oleh Bang Febri Diansyah.
Tentang terminologi tersangka begitu dalam peraturan perundangan yang ada.
Ada kata-kata di situ kemudian patut diduga.
Ini kan setuju nggak Anda kemudian ini sama seperti yang disampaikan oleh Ibu Miriam sebenarnya?
Di situ tidak ada kata tersangka memang.
Tapi ada diduga.
Saya setuju apa yang dikatakan dengan pada Saudara Anan.
Kalau tersangka itu kan haknya udah dibatasin oleh undang-undang.
Tersangka itu bisa dicekal, ya kan?
Bisa dicekal, bisa ditahan, bisa dipanggil paksa.
Kan gitu kan?
Kalau diduga itu kan masih orang menduga.
Tapi status cegah kan masih berlangsung juga, Pak.
Kepada Pak Setia Novanto? Status.
Tapi cegahnya itu kan tidak sah.
Nah, bukan masalahnya gini kan, KPK selalu berdalih pasal 12.
Dia punya wewenang memerintahkan.
Tapi jangan lupa.
Eksekutornya kan imigrasi.
Imigrasi punya wewenang untuk mencegah orang dalam keadaan
Sebagai saksi itu sudah dicabut oleh MK.
Berarti dalam hal ini ya kemungkinan besar imigrasi bisa jadi tersangka.
Dan kasus ini sedang diperiksa.
Tapi masih berjalan ini.
Belum ada putusan kan?
Belum ada putusannya kan Pak?
Loh, itu kan tunnya kan.
saya kan tidak tanganin tunnya
itu kan rekan saya yang tanganin
Rekan yang lain begitu.
Tapi status cegahannya masih ada.
Masih berjalan.
Nanti kan kita lihat kan hasilnya bagaimana.
Tapi yang jelas kan salah ilustrasi.
Eksekutor yang bisa mencegah manusia dari Indonesia ini siapa?
Wewenang hanya diberikan pada imigrasi.
Tidak ada siapa pun instansi yang bisa mencegah.
Imigrasi punya wewenang sudah dicabut pasal 16.
Yang mengatakan bahwa tidak boleh mencegah orang dalam keadaan penyelidikan atau saksi.
Kan gitu kan.
Kecuali tersangka ya.
Sekarang KPK dengan pasal 12.
Saya bisa memerintah.
Anda boleh memerintahkan.
Eksekutornya tidak punya wewenang.
Jadi merintahkan siapa?
maksudnya begitu ya
Kalau saya jadi imigrasi akan bilang.
Mohon maaf, saya udah nggak punya wewenang.
Ini saya udah dicabut wewenang saya.
Kalau tidak, tindak pidana.
Simpel sekali ya sebetulnya.
Kan gitu.
Pemerintahnya tetap ada di undang-undang.
Karena kan dia punya wewenang udah nggak bisa.
Jadi status cegah kepada Setia Novanto ini.
Dianggap oleh pihak Setia Novanto sendiri juga ilegal.
Itu justru kan menjadi kasus pidananya di sana.
Kan gitu kan.
Oke, nanti itu urusan belakang lah.
Tapi saya harus konfirmasi ke KPK nih.
Tapi masalahnya begini.
Satu kan, saya punya senjata.
Saya punya izin daripada Polri.
Izin saya dicabut.
Situ perintahkan saya.
Pak Yun tembak orangnya.
Kan gitu kan?
Saya udah dicabut.
Ilustrasinya simple loh.
Kan gitu kan.
Cuma pemerintah boleh-boleh saja.
Oh, silakan perintah.
Izin saya udah nggak ada.
Situ pakai mobil.
Pak, STNK udah mati.
Saya nggak berani jalan mobil saya.
Kan benar kan?
Kita nggak salah.
Kembali ke soal yang terduga dan juga sangka.
Ya, menurut saya.
Yang bisa menyatakan tersangka terduga itu sama terus terang.
Itu kan ahli bahasa.
Kita bukan ahli bahasa.
Kan hanya dengan kita punya pengetahuan.
Kita memberikan asumsi apa yang kita pikirkan.
Jadi nanti yang bisa membedakan.
Terduga sama dengan tersangka apa enggak.
Biar aja ahli bahasa.
Seperti contoh kan, Pak.
Sebelum kita memberikan suatu laporan apa pun.
Saya dukung dengan ahli bahasa.
Profesor-profesor semua yang saya pakai.
Pendapat beliau inilah yang menguatkan laporan saya.
Kan kira-kira begitu.
Bang Anand, kalau catatan Anda seperti apa?
Kalau misalnya kemudian.
Apakah tanda tandanya ini?
Memang mengarah ke Pak Setia Novanto.
Tadi yang dijelaskan oleh.
Karena saya ingin kaitkan dengan begini.
Sebelum ini beredar.
Kemudian rame sebelumnya juga dibahas.
Tentang ketidakhadiran Pak Setia Novanto.
Ketika dipanggil konteksnya sebagai saksi.
Pihak Pak Setia Novanto mengirimkan surat gitu.
Bahkan melalui kesarjanaan DPR.
Tidak bisa memanggil dirinya.
Kecuali mendapatkan izin dari presiden.
Apakah ini kemudian nanti bisa gugur atau tidak?
Gugur dalam arti?
Gugur dalam arti karena mungkin ada tanda.
Yang akan beralih kepada penyidikan tadi itu?
Sinyal-sinyal ke sana lah maksudnya.
Saya kira memang.
Ini kan sedikit agak rumit ya.
Perkaranya karena memang menyangkut.
Orang yang punya akses dan kekuasaan.
Itu selalu begitulah.
Harusnya simpel-simpel saja anda melihatnya.
Ya, kalau dalam kasus yang sederhana.
Seperti OTT kepala daerah kan.
Itu mudah sekali gitu ya.
Nah, ini kan case building.
Masalahnya juga ini case building.
Kasusnya juga kompleks.
Melibatkan berbagai macam pihak.
Anggarannya juga sangat besar.
Sehingga memang butuh proses yang juga lebih rumit.
Daripada menangani kejahatan yang sifatnya sederhana.
Atau korupsi yang melibatkan pejabat kecil ya.
Nah, kalau kita kembali ke soal apakah tersangka atau terduga itu sama.
Yang pasti ya dalam kelaziman proses penegakan hukum.
Ketika orang sudah jadi tersangka tentu harus ada dasarnya.
Yaitu sprindik tadi.
Dan seperindik itu artinya penegak hukum sudah meyakini.
Bahwa ada dua alat bukti yang memadai.
Sehingga orang itu kemudian bisa ditetapkan sebagai tersangka.
Kalau yang Anda lihat beredar kemarin itu apa dia?
SPDP atau sprindik itu?
kalau yang beredar kemarin itu itu kan
kita tidak boleh bicara benar salah ya
Tapi yang beredar kemarin itu.
Kalau yang kemarin beredar itu kan SPDP ya.
Jelas di situ dituliskan hal demikian gitu ya.
Tetapi kan berarti kalau sudah beredar SPDP.
Sebelumnya sudah harus ada sprindiknya.
Oh justru begitu?
Karena SPDP itu adalah sesuatu yang harus diserahkan kepada pihak lain.
Dalam hal ini misalnya kepada penuntut.
Kemudian kepada.
Kalau sprindik hanya milik penegak hukum saja?
Betul, karena itu kan keputusan internal ya.
Jadi sebenarnya normalnya ini ya, kita tidak bicara orang per orang.
Tapi secara umumnya.
SPDP itu jika sudah keluar.
Status orang sebagai tersangka itu melekat pada sprindik.
Meskipun kadang-kadang sprindik yang keluar itu juga tidak disertai dengan nama tersangka.
Artinya sepanjang proses penyidikan itu.
Penegak hukum bisa menetapkan tersangka di awal, di tengah, atau di akhir.
Yang pasti sprindik.
Itu termasuk berlaku untuk KPK ya?
Oh iya, itu bisa berlaku.
Itu berlaku untuk semua penegak.
Penegak hukum sama ya.
Jadi soalnya kan begini.
Pandangan awam rata rata begitu melihat ketika status naik ke penyidikan maka di situ selalu ada tersangka.
Tapi ada juga kasus di mana ketika sprindik keluar nama tersangkanya belum ada gitu ya.
Karena kan saya juga sering berhadapan dengan kasus hukum di luar korupsi.
Ini saya mau komparasikan dengan praktek penegakan hukum di luar kejahatan korupsi ya.
Yang sering atau yang kadang-kadang juga.
Memunculkan satu perbedaan di dalam tahapan tahapan yang biasanya dilakukan oleh penegak hukum dalam menangani sebuah perkara.
yang sering dilihat memang begitu kan
kalau misalnya ke polisi atau ke jaksaan
Penyidikan naik penyidikan.
Tapi biasanya juga sering kita dengar belum ada tersangkanya.
tapi memang mulai masuk ke penyidikan
Tetapi kalau KPK sering kali begitu naik penyidikan.
Selalu ada konferensi pers tersangka dengan inisial.
sudah ada tersangkanya
Jadi saya kira itu memang sesuatu yang tidak harus.
Tetapi ketika orang ditetapkan sebagai tersangka itu memang sudah harus ada proses yang secara legal itu dibuktikan oleh penegak hukum.
Nah, pembuktiannya itu salah satunya dengan mengeluarkan sprindik itu.
Karena itu berarti penegak hukum meyakini.
Dengan alat bukti yang memadai bahwa ada perbuatan pidana, ada indikasi perbuatan pidana dan.
Ada pihak yang diduga melakukannya.
Sehingga keluarlah sprindik itu gitu.
Nah, dalam konteks itu saya kira kita tidak perlu berdebat lagi soal diksi apakah ini tersangka atau terduga.
Karena tadi Miriam juga sudah memberikan konfirmasi mengenai surat itu.
Sehingga ya kita tinggal tunggu ketegasan dari KPK.
Kapan mereka memberikan pernyataan resmi mengenai hal yang tadi juga sudah disinggung oleh jurubicara KPK.
Bang Febri, mungkin kembali ke soal ini butuh penegasan lagi aja sebenarnya.
Belajar dari kasus pra peradilan yang lalu begitu, ketika kita tahu hasilnya yang mengatakan bahwa KPK dalam dikoreksi begitu ya, salah begitu.
Menetapkan tersangka saat kemudian naik ke penyidikan tapi sudah ada tersangka, padahal syarat untuk menetapkan tersangka minimal harus ada dua alat bukti.
Nah, bagaimana mungkin
Kemudian penyidikan baru naik, kemudian sudah ada tersangkanya, padahal proses mencari dua alat buktinya ini bagaimana?
Apakah ini yang sekarang coba dihindari oleh KPK agar tidak terjebak ke soal itu lagi jika nanti maju ke pra peradilan?
Apakah demikian, Bang Febri?

pertama secara umum kalau kita membaca kitab nona hukum acara pidana disampaikan disana definisi tersebut

Sana definisi penyidikan itu yang disitir oleh hakim kemarin.
namun yang kedua kalau tadi yang saya bacakan soal definisi tersangka itu kan seseorang yang karena perbuatan atau keadaannya berdasarkan bukti permulaan
namun yang kedua kalau tadi yang saya bacakan soal definisi tersangka itu kan seseorang yang karena perbuatan atau keadaannya berdasarkan bukti permulaan

permulaan nah syarat
Menjadi seseorang ditetapkan sebagai tersangka.
Itu ada dasar bukti permulaan.
Bukti permulaan itu apa?
Itu adalah minimal dua alat bukti.
Ini satu hal yang perlu dipahami.
Di KPK ketika.
Kita melalui proses penyelidikan.
Ini baru di tahap penyelidikan.
Pada saat itu kita sudah.
Mengumpulkan alat bukti di sana.
Dan bahkan ditegaskan.
Ketika dalam proses penyelidikan kita.
Sudah menemukan minimal.
Dua alat bukti atau bukti permulaan.
Yang cukup tersebut.
Kemudian dilaporkan pada
Pimpinan dan dibahas bersama.
Sampai pada tingkat penyidikan.
Ketika itu diputuskan sudah.
Dilakukan penyidikan, artinya.
Sudah ada minimal dua alat.
Bukti di sana sehingga.
Sekaligus di sana.
Sudah ditemukan siapa pihak.
yang menjadi tersangkanya.
Karena itulah dalam proses.
Penyidikan di KPK itu sudah.
Ada nama tersangka.
Itu yang kita lakukan.
Meskipun memang ada perbedaan pendapat.
Ya, kemarin ketika pra peradilan.
Tersebut. Kami memang.
Memiliki di Undang-Undang 30 tahun 2002.
Itu ada ketentuan yang bersifat.
Lebih khusus dan tentu.
Deroga legi generale yang juga.
Perlu kita ikuti, ini prinsip dasar.
Di dalam hukum. Karena itulah.
Dalam proses penyidikan di KPK.
Ketika kita sudah memutuskan.
Naik ke penyidikan, maka itu artinya.
Bukti permulaan yang cukup sudah ada dan itu artinya. Bisa.
dan itu artinya siapa yang juga
Juga menjadi pelaku sudah bisa ditemukan.
Kemudian apa dong Bang Febri?
Yang membuat perbedaan.
Proses yang terjadi saat ini.
Untuk penyidikan baru. Kalau kita lihat.
Di kasus lain bahkan juga.
Naik penyidikan, lalu di situ langsung diumumkan.
Nama tersangka dengan inisial begitu.
Sementara hari ini.
Kita tahu pernyataan dari Bang Febri.
Memang ada penyidikan baru, tetapi.
Sepertinya belum bisa.
Diumumkan nama tersangka itu.
Tidak ada perbedaan.
Yang signifikan sebenarnya.
Karena pengumuman itu.
Tidak harus dilakukan pada.
Waktu pada saat.
Sprindik diterbitkan misalnya.
Ini lebih pada.
Melihat kebutuhan dalam penanganan.
Perkara. Jadi dalam penanganan.
Perkara di proses penyidikan itu.
Misalnya kebutuhan kegiatan.
Atau hal-hal lain yang masih.
Perlu kita lakukan sehingga pengumuman.
Itu perlu kita.
Lakukan beberapa hari kemudian.
Itu terjadi untuk beberapa.
Kasus yang lain. Jadi yang ingin kami
Sampaikan penanganan perkara.
Ini sama seperti kita.
Menangani kasus-kasus yang lain.
Dalam waktu dekat kami akan.
Sampaikan informasi yang lebih lengkap tentang itu.
Baik, kita tahan dulu ya.
Nanti kita akan kembali ulas lebih.
Lanjut, ada beberapa hal yang ingin saya.
Konfirmasi lagi kepada KPK. Tetaplah bersama.
Kami di CNN Indonesia.
Baik, saya sedikit lagi kembali ke.
Bang Febri, jurubicara.
KPK memang tidak disebutkan.
Tadi Bang Febri pada dasarnya.
Tidak ada perbedaan yang signifikan.
Dengan proses-proses lainnya ketika.
Penyidikan naik kepada.
Penyidikan begitu ya. Tapi kami
Ingin mengutip salah satu.
Media cetak begitu yang hari ini.
Setia Novanto salah satunya yang disebutkan mengulas tentang.
Pasca pra peradilan sebelumnya.
Bang Febri. Ketika pra peradilan.
Selesai saat itu kemudian.
Ke istana dan diminta.
Oleh presiden agar.
Tidak dibuat gaduh.
Kami ingin konfirmasi dari KPK.
Terkait dengan hal ini? Apakah karena inilah
Kemudian KPK memilih berstrategi.
Menaikkan penyidikan ini dengan tidak.
Mengumumkan dulu nama tersangkanya.
Tidak ada hubungannya ya. Dan
Saya yakin betul Presiden.
Juga tidak akan.
Melakukan hal itu sampai harus.
Mempengaruhi penanganan perkara.
Karena Pak Jokowi kan.
Concern sekali ya dan.
Beberapa kali secara konsisten.
Terhadap pemberantasan korupsi.
Dan itu juga bagian sebenarnya dari.
Nawacita atau program.
Atau concern dari pemerintahan.
Lebih memilih, saya kira, fokus.
Pada penanganan perkara.
Saja sesuai dengan kewenangan.
KPK dan kalau.
Memang ditemukan bukti, tentu kita.
Harus memproses orang orang yang harus.
Bertanggung jawab. Jadi bukan karena.
Hal ini akan membuat.
Kembali membuat gaduh lagi, bukan ya? KPK.
Memilih belum mengumumkan nama.
Tersangka itu ya?
Ada kebutuhan dalam proses penyidikan.
Saja ini sama seperti.
Kasus-kasus lain yang juga kita tangani.
Baik, Pak Fredrik, kalau kemudian.
Kita kembali ke soal.
Disoroti begitu ya oleh publik.
Ini ketika muncul sebagai ini.
Disambut begitu antusias lagi.
Kalau Anda melihat ini apa namanya?
Ini menjadi sebuah kegaduhan tidak sih?
Disebut sebut bahkan di beberapa persidangan.
Disebutkan dan media mengulas itu. Menurut Anda seperti apa?
Ya, menurut saya jelas ini.
Sudah membuatkan kegaduhan secara internasional.
Bukan hanya nasional. Internasional.
Oh iya dong, beliau itu kan dapat undangannya.
Begitu banyak dari kepala.
Daerah, dari kepala parlemen, dari
Seluruh dunia. Sehingga beliau kan.
Tidak bisa menghadirin karena kan statusnya.
Dicekal. Kan begitu kan?
Tidak bisa keluar negeri.
Kan? Oleh karena itulah.
Itu bukan heboh dalam dalam negeri.
Dari luar negeri.
Tapi kenapa ini bisa jadi berita ini?
Sorot sama masyarakat karena beliau kan.
Sebagai ketua DPR yang.
Identik sama dengan presiden.
Kan gitu kan, apa bedanya?
Sama ini eksekutif, ini yudikatif.
Beliau kan sebagai ketua umum dari partai besar.
Partai nomor 2 di Indonesia.
Jadi Anda membenarkan juga ketika kemarin.
Mengirim surat bahwa.
Untuk dipanggil KPK membutuhkan.
Izin dari presiden. Oh iya, jelas dong.
Persen. Karena ada putusan.
Itu sudah sangat jelas.
Baik ketua maupun anggotanya.
Tertulis dari presiden.
Kita kaitkan dengan putusan 225.
Yang di dalam putusan MK tersebut juga disebut.
Pasal 225 dalam menjalankan.
Tugas, kan gitu kan.
Atau dalam hal ini.
Tapi sebelum-sebelumnya Pak Setia Novanto.
Tidak pernah mengirimkan surat itu ketika dipanggil KPK.
Datang-datang aja begitu.
Nah, sekarang saya tanya, dahulu-dahulunya.
Oh, beda pengacara.
Jawabannya sudah cukup kan?
Ini soal pengacaranya.
Ya bukan, pendapat hukum kan setiap orang beda.
Kan begitu kan?
Kami menegaskan dari ini karena apa?
Pendapat ini saya dikuatkan sama dengan.
Kuatkan sama Pak Sudiono.
Semua ada 5 profesor sudah mendapatkan sama.
Tapi profesor yang lain juga berpendapat beda.
Karena tapi sekarang yang pakar siapa?
Loh kan gitu kan.
Saya tanya yang pakar siapa?
Yang satu rektor, yang satu yang membuat undang-undang KPK.
Itu kan pandangan masing-masing Pak ya, yang pakar siapa.
Kita mempunyai saksi dan sekarang kan tergantung.
Penyidik percaya sama siapa? Ya, tapi.
Tapi boleh tidak kalau kemudian saya cuplik pendapat yang lain?
Pendapat yang lain mengatakan seperti ini. Itu pas.
dua ratus empat puluh lima kan pak di undang undang md tiga
Yang sudah dirubah oleh putusan MK ayat 1.
1 begitu. Tapi ayat 3-nya kemudian disebutkan di situ.
Tidak berlaku pidana untuk yang pidana khusus.
Tapi orang itu berarti tidak membaca.
Saya membawa putusan ini loh.
Putusan ini adalah 111 halaman.
Harus baca itu harus dari depan ke belakang.
Di sini ada satu kan.
Mahkamah telah mempertimbangkan pendapat tertulis dari KPK.
Yang menyatakan bahwa persyaratan persetujuan tertulis.
Dari presiden telah menghambat keseluruhan proses peradilan.
Yang tulis itu MK loh.
Saya hanya membacakan.
Di sini pertandingannya yang dinyatakan sudah pertimbangan hukum 245.
Semuanya sudah dipertimbangkan karena bertentangan dengan pada pasal 28.
Kan gitu kan.
Di sini sudah menyatakan.
Termasuk yang ayat 3-nya itu, Pak. Gini,

dua ratus empat puluh lima itu ada ayat satu dua tiga
Dalam amar putusan kita akan frasa.
Kan gini, harus mengerti.
MK itu tidak bisa dibaca daripada amarnya.
Harus membaca keseluruhannya.
Kemudian ini kan ditafsirkan oleh ahli tata negara.
Ditafsirkan dengan ahli hukum pidana.
Ya, ada yang mengatakan tidak setuju.
Ya namanya gitu.
Cuma berapa sekian persen kan?
Apa berarti yang lainnya salah?
Ya enggak dong.
Tetapi yang.
Jadi tetap berkukuh Pak Novanto.
Dipanggil maka apa namanya harus izin presiden.
Dan Daki saya harus tahu kan.
Tapi itu kan khusus untuk penyidikan, Pak.
Kalau misalnya panggilan untuk sebagai saksi.
Kan disebutkan itu kan untuk penyidikan.
Kalau statusnya sebagai.
Penyidikan dan penyelidikan itu semua termasuk. Sama.

Dalam hal ini beliau dituduh.
Dalam hal ini kan dia posisinya dia sebagai ketua fraksi kan.
Dalam pelaksanaan tugas kan.
Kan berlaku 225.
Kan gimana sih?
Itu kan simpel sekali.
Janganlah orangnya otaknya berpikir secara sempit.
Berpikirlah secara wise.
Kan begitu kan?
Jadi Anda menolak yang pendapat yang itu ya?
Ya jelas nggak benar kan.
Dan sekarang saya cuma tanya.
Kenapa sih begitu ngoyo?
Kok ingin tidak perlu presiden?
Berarti tidak menghormati presiden dong.
Kalau sekarang benar diajukan presiden.
Satu hari juga dikeluarin izin.
Kenapa harus takut?
Kenapa harus kebakaran jenggot?
Itu something saya menurut saya itu orangnya berpikiran begitu.
Itu tidak konstitusional itu.
Jadi izin aja presiden begitu ya?
Iya dong, kenapa kok takut sih?
Ajukan aja lah.
Kok kebakaran jenggot itu?
Bang Anan ada pendapat soal ini.
Saya justru pengen menanggapi soal concern presiden yang terkait dengan kegaduhan gitu ya.
Yang tadi juga sebenarnya sempat disinggung.
Karena kalau soal ini kan sebenarnya sudah clear ya.
KPK sebagai institusi yang punya kekhususan sudah sejak awal ditetapkan proses hukumnya memiliki perbedaan dari upaya upaya penegakan hukum yang dilakukan oleh penegak hukum.
Tapi dalam sini sudah mempertimbangkan surat KPK.
Pengecualiannya.
Daripada pertimbangan KPK. Ya. Ini sudah.
Korupsi, terorisme dan beberapa kasus yang lain.
Termasuk ketika operasi tangkap tangan.
Jadi clear maksud Anda tidak perlu izin presiden?
Saya sependapat dengan Pak JK dalam hal ini ya.
Yang juga mengatakan dalam statementnya ya tidak perlu izin.
Ya silahkan saja sebagai warga negara.
Ya itu menurut saya.
Saya menghimbau pada Pak JK kan.
Yang sebagaimana tadi diputarkan dalam sana itu kan.
Beliau itu sudah mencampurin masalah yudikatif.
Ya seyogikanya beliau tidak boleh ikut campur.
Presiden aja mengatakan saya tidak mau ikut intervensi.
Selalu kan mengatakan demikian.
Bagaimana beliau bisa mengerti masalah hukum?
Beliau kan bukan ahli hukum.
Ya kan? Kalau mau berdebat-debat silakan.
Apakah beliau ini lebih hebat daripada profesor-profesor ini?
Kan gitu kan masyarakat yang menilai.
Yang paling hebat itu Pak Frederick di sini. Tidak.
Karena bisa merangkum lima profesor jadi pendapat yang tadi.
Oh iya, saya semuanya ada di sini, semua ada. Tapi
Pendapat hukum ini semua ada nih. Ini.
Sekali lagi, saya mau tempatkan Pak Frederick.
Kuasa hukum dari Pak Setia Novanto.
Maka seperti itu tugasnya.
Tugasnya ya begitu.
Mencari argumentasi hukum, membangun.
Membangun argumentasi hukum yang bisa meringankan beban dari pihak yang sedang diproses.
Dalam konteks ini sekali lagi saya cuma mau menegaskan bahwa.
KPK itu berhadapan dengan banyak hal selama ini gitu.
Karena dari sejak awal berdirinya KPK sampai hari ini masyarakat sipil juga terus mengawal.
Nah, hambatan-hambatan itu ada yang sangat serius, ada yang tidak.
Ada yang sifatnya legal, formal, seperti perdebatan tadi.
Ada juga yang di luar itu.
Dan saya kira pengalaman KPK menunjukkan semua proses itu sudah dilewati ya.
Sudah dihadapi dan memang sebagian besarnya tetap bisa.
Maju dengan proses proses yang dilakukan oleh KPK sendiri.
Nah, saya mau kembali ke soal tadi, soal kegaduhan gitu ya.
Sebenarnya kan itu simpel saja Mas Indra ya.
Pak Jokowi mungkin mengatakan itu kan konsennya juga bicara mengenai kalkulasi politik ya.
Karena bagaimanapun kan Pak Presiden juga adalah politisi.
Kegaduhan dalam pengertian itu tentu harus diterjemahkan sebagai nanti kalau misalnya koalisinya pecah lagi ini.
Gimana cara membangunnya.
Apalagi ini menjelang
Itu kan hal-hal yang juga harus kita ukur.
Jadi tidak ansi murni penegakan hukum saja.
Nah, oleh karena itu saya kira justru tuntutan kita kepada teman teman di KPK yang punya wewenang untuk menangani perkara korupsi ya.
Saya kira firm dan tegas dengan apa yang sudah ditetapkan oleh mereka.
Dan ya kemudian publik akan.
Intinya perbincangan malam hari ini ada penyidikan baru begitu menurut KPK.
Ada tersangka baru tetapi belum bisa disebutkan.
Kita tunggu saja nanti siapakah tersangka baru yang dimaksud KPK ini.
Ketika tadi sudah memeriksa sejumlah orang, walaupun ada beberapa saksi yang dipanggil tadi menyebut di situ ada nama Setia Novanto.
Tapi apakah benar status tersangka baru itu akan disematkan ke Setia Novanto?
Kita tunggu saja KPK yang akan mengumumkan ini secara resmi.
Kami ucapkan terima kasih Pak Fredrik.
Terima kasih Bang Anan.
Bang Febri Diansyah telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.
Dan Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut.